Harusnya tadi aku bisa nahan mereka.
Biar Bening bisa diobatin sampai sembuh.
Mama itu udah manggil kamu dari tadi.
Kamu tuh lagi mikirin apa sih?
Dari hasil yang saya terima.
Kepalanya tidak ada masalah, Pak.
Kondisinya baik-baik saja kok, Bu.
Jadi tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Kalau tangannya yang di sebelah kiri digerakin sakit tuh.
Itu hanya benturan kecelakaan saja.
Dia hanya terkilir saja, Ibu.
Tapi perlu waktu, Bu, ya.
Terus tadi saya lihat ada darah dari hidungnya, itu bagaimana, dok?
Jangan sampai Bening tahu tentang penyakitnya.
Jadi mengenai itu.
Namanya Bening, Dok.
Anak saya bukan Kenanga.
Yang tertulis di sini namanya Kenanga, Bu.
Maaf, itu tadi saya yang tulis, dok.
Saya belum tahu nama anaknya Bening.
Oh, seperti itu, Pak.
Jadi saya permisi ya.
Atas kecelakaan yang menimpa Bening.
Saya kurang fokus.
Ada pesan masuk di handphone saya, jadi.
Seharusnya Bapak tuh lebih hati-hati dong.
Saya khawatir sekali terjadi sesuatu sama anak saya.
Saya benar-benar minta maaf.
Apa yang Bapak lakukan itu sangat fatal.
Tahu. Kalau anak saya kenapa-napa,
Lebih bahaya daripada ini bagaimana?
Saya akan tanggung jawab sampai Bening sembuh nanti. Udah, kita pulang aja. Bun, kita mau ke mana? Pulang aja ya, Lan. Iya, Bun, Bening mau di rumah aja, nggak di sini. Tunggu dulu, ini Bening.
Ke Gang Melati 7 ya, Pak?
Perempuan itu udah pergi.
Bunda belum beli.
Nanti Bunda beli ke warung dulu ya sebentar ya.
Bunda marah ya sama Bening.
Kan Bening udah bikin Bunda khawatir.
Ini kan gak sepenuhnya salah kamu.
Baik ya, Bun.
Dia udah nabrak kamu.
Om yang nabrak.
Udah jagain Bening sama urusin Bening.
Itu udah tanggung jawab dia.
Seperti itu karena dia udah nabrak kamu.
Ini salah Bening, Bun.
Bening gak lihat kiri kanan pas nyebrang ngejar layangan.
Seharusnya Bapak tuh lebih hati-hati dong.
Kalau anak saya kenapa-napa lebih bahaya daripada ini bagaimana?
Saya tahu saya salah.
Saya akan tanggung jawab sampai Bening sembuh nanti.
Emang benar begitu, Mak?
Bening minta maaf ya.
Nggak akan ngejar layangan lagi.
Aku sudah salah memarahi orang.
Nahan mereka biar Bening bisa diobatin sampai.
Mama itu udah manggil kamu dari tadi.
Kamu tuh lagi mikirin apa sih?
Pasti mikirin anaknya Aldi lagi.
Mama ini kenapa sih?
Gak pernah menganggap Mas Aldi itu sebagai anak sendiri.
Selalu menganggap Mas Aldi dan Papa Erlangga.
Sebagai kakak kandung aku dan juga papa kandung aku.
Loh, loh, kamu kenapa jadi nyudutin mama kayak begitu?
Kamu tahu kan kalau mama itu gak suka sama Aldi.
Karena kelakuannya yang susah diatur.
Dia itu gak mau disuruh nerusin usaha properti.
Dia mau seenaknya aja.
Dia malah nikah sama perempuan yang gak jelas.
Itu kan udah lewat, Ma.
8 tahun lalu loh.
Apalagi sekarang Mas Ali udah meninggal.
Masa sih Mama gak bisa maafin sampai sekarang?
Raka, yang meninggal itu bukan cuma Aldi.
Erlangga juga meninggal.
Papa kamu itu kena serangan jantung karena siapa?
Gara-gara Aldi kan?
Apa pun itu udah terjadi, Ma.
Ya, walaupun aku belum mengenal Nesa itu seperti apa.
Tapi kan itu pilihannya Mas Aldi.
Ya memang sih Mas Aldi salah pergi dari rumah.
Nikah tanpa restu mama dan papa.
Tapi masa sih, Ma?
Anaknya Mas Aldi jadi korban.
Kasian dong, Ma, gak fair.
Kamu itu terlalu baik.
Udah, kamu itu gak perlu mikirin anaknya Aldi.
Biar itu jadi urusan si apa tuh Nesa.
Ngapain sih kamu mikirin anaknya si Aldi?
Pokoknya dengerin ya.
Mama itu gak sudi ketemu sama anaknya Aldi.
Dia itu bukan cucu mama.
Anaknya Mas Aldi, anaknya aku juga.